Tim relawan IT dari Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi melaporkan sejumlah temuan kecurangan penghitungan suara kepada Bawaslu berdasarkan temuan tim relawan IT BPN.
Tercatat ada lebih dari 73 ribu kesalahan input data dalam situng KPU.
Tim relawan IT membawa ribuan lembar temuan kecurangan penghitungan suara atau situng KPU kepada Bawaslu menurut temuan tim relawan IT BPN.
Terdapat lebih dari 73 ribu kesalahan input data dalam situng KPU.
Kesalahan input ini didapat dari 477 ribu TPS.
Dengan temuan ini, tim IT BPN berharap Bawaslu merekomendasikan KPU untuk menghentikan situng sekaligus melakukan audit forensik.
Antara total suara dan kehadiran itu tidak sesuai jumlahnya.
Mestinya sama ya.
Total suara dengan yang hadir.
Ternyata tidak sama.
Dengan deteksi tertentu, dengan sistem kita ketahuan.
Lalu yang kedua, suara total tidak cocok jika dibandingkan dengan suara yang sah maupun suara tidak sah.
Mestinya kalau suara tidak sah dan suara sah, itu kalau dijumlah, suara totalnya seharusnya sama.
Tapi ini enggak.
Yang ketiga, total suara sah itu kalau dijumlah itu nggak sesuai antara jumlah nomor 1.
Nomor paslon 1 dan paslon 2.
jadi ini lucu sekali
Jadi ini lucu sekali. Mbak Dian, saya lanjutkan. Ya.
Bagaimana Bawaslu merespon berbagai dugaan atau laporan dugaan kecurangan yang dilaporkan oleh BPN Prabowo Sandi?
Kita akan tanya rekan saya, ada Miladia Rahma yang saat ini ada di kantor Bawaslu Pusat.
Mila, seperti apa sih responnya kalau tadi ada 73 ribu katanya laporannya.
Ini angka yang juga tidak kecil.
Apakah ini akan ada tindak lanjut yang nyata?
Atau ini hanya akan jadi sebatas laporan semata?
Ya, selamat sore, Budi.
Kita masih menunggu sebenarnya, Budi, bagaimana kemudian respon dari Bawaslu terkait sejumlah pelaporan yang kemudian hari ini diterima dari tim relawan IT BPN.
Mengingat laporan ini baru kemudian dicatatkan kepada Bawaslu tidak beberapa lama.
Artinya beberapa menit yang lalu, sekitar setengah jam yang lalu.
Jadi untuk menunggu respon dari Bawaslu tentu saja masih menunggu.
Beberapa tahapan.
Di antaranya juga nanti pihak Bawaslu juga akan menerima laporan ini dan akan menelaah sendiri, akan mengecek sendiri berkas-berkasnya.
Kemudian juga akan melakukan rapat internal untuk menindaklanjuti kira-kira apa yang akan dilakukan.
Untuk sampai pada tahap apakah kemudian mengeluarkan rekomendasi terkait apakah menyetujui respon yang kemudian disampaikan juga oleh tim relawan IT BPN.
Di antaranya misalnya mendesak Bawaslu untuk kemudian menghentikan situng KPU.
Atau bahkan melakukan secara signifikan begitu ya, melakukan audit forensik itu masih rasa-rasanya butuh waktu yang cukup lama kemudian untuk melihat bagaimana respon KPU.
Apakah betul hanya sekedar menindaklanjuti, menerima, atau nanti juga melakukan langkah-langkah yang cukup radikal begitu?
Tapi bicara soal laporan ini ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan, Budi.
Terkait background bahwa kalau mereka kemudian mengklaim bahwa sudah ada lebih dari 73.

Atas sejumlah pencatatan yang dilakukan tim internal dari relawan IT KPU yang dilakukan dari satu hari.

Ini memang kalau kemudian dilihat trennya memang jumlah atau angka kesalahan entry ini juga meningkat signifikan.
Misalnya dari 10 hari pasca pemilu, angka yang mereka kemudian data sendiri terjadi 9.440 kesalahan entry.
Kemudian meningkat lagi 13.600, kemudian sampai dengan akhirnya difinalisasi semalam angkanya menjadi 73.000.
Ini didapat dari seperti tadi sudah disampaikan dari 477 ribu TPS yang kemudian sudah berhasil diidentifikasi.
TPS yang kemudian sudah terdata oleh mereka.
Nah, kira-kira daerah mana saja yang kemudian terdapat atau terjadi kesalahan input data yang paling banyak?
Menurut klaim dari tim relawan IT BPN ini, Jawa Tengah menempati urutan pertama dengan total sekitar 7.600 sekian kemudian kesalahan data.
Kemudian Jatim menempati urutan kedua sekitar dengan 5.800 kesalahan data.
Kemudian Sumatera Utara 4.300-an, Sumatera Selatan dan juga Sulawesi Selatan angka kesalahan inputnya mencapai 3.200-an.
Nah, bagaimana kemudian mereka mengidentifikasi manipulasi data yang terjadi?
Ada beberapa poin yang kemudian menjadi highlight yang mereka sampaikan pada awak media.

Ternyata menurut mereka.
Total suara yang kemudian terdata ini tidak sama dengan jumlah kehadiran, itu satu.
Kemudian suara total juga tidak cocok dengan suara sah dan suara tidak sah.
Kemudian misalnya total suara sah itu tidak sama dengan total suara yang diperoleh oleh paslon nomor urut 1 dan paslon nomor urut 2.
Ini yang kemudian menjadi salah satu alasan mereka sehingga mereka begitu yakin untuk menyampaikan sejumlah.

ke bawah selu
Apa kemudian yang mereka harapkan? Seperti tadi kita simak bersama, bahwa koordinator dari tim relawan IT KPU, Mustafa Nahrawardaya, Dian Islamiati Fatwa, dan Nur Ihman ini menyatakan mendesak KPU, mendesak Bawaslu.
Atau tidak perlu menunggu Bawaslu lah sebenarnya?

kpu dengan rela hati kemudian menghentikan situng dan sekaligus melakukan audit internal atau audit forensik

Tapi apakah ini kemudian dilakukan? Tentu prosesnya masih akan cukup panjang. Bahwa proses untuk melakukan pelaporan di Bawaslu juga tidak bisa dibilang tidak akan selesai dalam

Seperti saya sampaikan, tahapannya juga panjang dan Bawaslu sendiri punya tim yang akan mengkaji sendiri apakah kemudian ini perlu ditindaklanjuti.

atau memang betul bahwa bukti bukti yang disampaikan ini memang cukup valid untuk kemudian dibawa ke ranah yang lebih spesifik atau ranah yang lebih serius

Tapi tadi juga sempat disampaikan Budi bahwa indikasi apakah nanti akan dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Apabila tidak ada respon yang cukup serius, pasti ada atau mungkin ada.
Tapi setidaknya dari tim relawan IT BPN ini kemudian mengupayakan untuk melaporkan dulu kecurangan-kecurangan yang terjadi ke Bawaslu terlebih dahulu.
Kalau kita lihat dalam peristiwa politik beberapa waktu terakhir ada ijtima ulama ketiga.
Yang salah satu poin pentingnya adalah menginstruksikan kepada para pendukung mereka.
Untuk quote unquote Mila mengepung atau mendatangi Bawaslu di seluruh Indonesia.
Untuk memberikan tekanan dan mengawal proses pelaporan kecurangan ini.
Apakah instruksi ini terlihat di Bawaslu Pusat?
Apakah ada masa yang hadir sebagai bagian dari pengejauhan tahan?
Instruksi ijtima ulama itu, Mila?
Ya, menarik Budi, karena sebenarnya kalau mungkin karena saya termasuk yang cukup sering ke KPU atau paling tidak hari ini ke Bawaslu ya.
Kita melihat setelah kemudian terjadi proses perhitungan suara ini, rasa-rasanya kedua kantor ini menjadi tidak pernah sepi ya.
Dari orasi-orasi organisasi massa atau mungkin mahasiswa yang datang ke sini untuk menyuarakan aspirasi mereka.
Betul sekali Budi, sekitar pukul 3 sore tadi.
Saya melihat di sini ada sekumpulan massa.
Saya tidak begitu jelas atau tidak begitu jelas bisa mengidentifikasi mereka.
Saya melihat mereka memang tampaknya perwakilan dari mahasiswa.
Begitu mereka menyuarakan.
Kalau tadi yang kemudian hari ini yang kami lihat adalah mereka sebenarnya memberikan dukungan justru kepada Bawaslu dan juga KPU.
Untuk tetap melaksanakan proses perhitungan dengan transparan dan juga profesional.
Artinya jangan kemudian terpengaruh atau terprovokasi dengan berbagai macam isu-isu atau informasi-informasi yang sifatnya.
Membuat panas situasi politik, misalnya soal people power dan lain sebagainya.
Tapi kalau saya melihat bagaimana kemudian eskalasi pengamanan baik di KPU maupun di Bawaslu selama sepekan terakhir ini memang saya lihat memang cukup tebal ya.
Bisa dikatakan seperti itu ya, Budi.
Karena kami melihat di sini ada puluhan atau bahkan mungkin belasan lah ya petugas kepolisian selalu paling tidak berjaga di KPU, di kantor KPU maupun di Bawaslu.
Ini artinya dari internal Bawaslu maupun KPU sudah menyiapkan diri.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Artinya misalnya nanti ada kerumunan massa baik dari berbagai macam kalangan yang datang menyuarakan aspirasi mereka.
Seperti beberapa saat yang lalu saya melihat juga bagaimana kemudian KPU memang diserbu begitu ya oleh massa pendukung salah satu pasangan calon yang menyatakan bahwa betul menyuarakan aspirasi mereka.
Melihat bahwa mengklaim bahwa KPU kemudian tidak melaksanakan tugasnya secara transparan.
KPU curang, KPU harus dibubarkan.
Dan lain sebagainya.
Artinya saya rasa selama proses perhitungan suara ini masih akan terus dilakukan.
Paling tidak sampai tanggal 22 Mei.
Arus massa ini akan tetap mengalir ke Bawaslu maupun KPU untuk menyampaikan aspirasi mereka, Budi.
Intinya adalah justru yang meningkat eskalasi pengamanannya ya.
Bukan eskalasi dugaan adanya people power seperti yang kita dengar isunya dalam seminggu terakhir ya, Mila.
Itu yang bisa disimpulkan dari penjelasan Anda.
Sekali lagi Mila atas informasi dan keterangannya dari Gedung Bawaslu Pusat Republik Indonesia.